Kal.
udah gak apa apa
udah gak apa apa
Nobar lu.
Lo.
Jangan.
Gerak.
Siap.
udah gak apa apa
Kok tega banget sih ngelakuin ini?
Terus Mama kalau tahu gimana?
Pasti aku lagi kan yang disalahin.
kalau aku lagi kan yang disalahin
Untuk nyingkirin Tanti.
Yang terpenting buat aku sekarang.
Keselamatan kamu dan juga anak kita.
Kamu mau belajar menghargai dan mencintai istri kamu.
Aku gak mungkin bisa mencintai wanita lain selain kamu.
Sekarang aku pengen tanya sama kamu.
Kamu udah bisa mencintai Andi.
Kamu jemput Tanti ya.
Bawa dia pulang.
bawa dia pulang
Aku nggak akan jemput Tanti.
mbak harus tenang dong
Lepas.
lepasin dia ya
apa sih sih abai

lebih disece jauh iya ya
Enggak.

Iya, Mbak harus tenang.
Aku antar pulang yuk.
Tapi udah sering nganterin kan?
Gak enak, gak apa-apa, gak usah ya.
Kan kita satu arah.
Ini mobil ambulan depan kamu, Mas, tolongin aku, Mas. Oke.
Mbak harus tenang, Mbak.
Gawat, kita harus laporan Pak Aris.
Istri Bapak kabur, Pak.
Ada orang yang bantu dia, Pak.
Nggak tahu, Pak.
Ini maksudnya apa?
Udah ada tanda tangan gue.
Lu tulis berapa harga lo di situ.
Tapi gue mau lo pergi dari kehidupan adik gue dan Tanti selamanya.
Siapa lagi kalau bukan dia?
Ada apa, Riz?
Kamu gak apa-apa kan?
Tanti mau ke mana, Tan?
Kita harus temukan Tanti, Riz.
Ri, tapi kita mau cari ke mana lagi?
Dari tadi kita udah muter-muter di sini kan?
Kita cari di tempat lain.
Dia pasti belum jauh kok.
Riz, berhenti itu Tanti.
Ya Allah, dia dalam bahaya.
Mau diapain sama orang-orang itu?
Mau ke mana sih cantik?
Mendingan kita senang-senang di sini.
Udah gak apa-apa, udah gak apa-apa.
Kasian dia shock.
Ingat ya Haris, jangan pernah coba-coba lagi bawa dia ke rumah sakit jiwa.